Koordinator Tur Jihad Jakarta Minggu siang menyatakan permintaan maaf di Polda Jawa Timur.
Atas beredarnya paket tur Jihad Jakarta yang meresahkan masyarakat.
Turut Jihad Jakarta ini diakui tidak ada kaitannya dengan politik dan murni untuk kegiatan liburan di Jakarta.
Muhammad Roni, koordinator Tur Jihad Jakarta, Minggu siang mendatangi Polda Jawa Timur untuk mengklarifikasi.
Kabar adanya Tur Jihad Jakarta berkaitan dengan 22 Mei 2019.
Dalam klarifikasinya, Roni menyatakan jika Tur Jihad Jakarta sama sekali tidak ada kaitannya dengan politik dan unjuk rasa.
Tur ini hanya untuk memfasilitasi emak-emak yang ingin jalan-jalan ke Jakarta.
Roni juga menjelaskan jihad yang dimaksud adalah untuk ibadah di Masjid Istiqlal dan untuk berbelanja barang di Tanah Abang.
Karena mencari nafkah juga bisa disebut jihad.
Atas viralnya kabar tur jihad Jakarta ini, Roni langsung menyatakan

Pernyataan bermaterai jika Tur Jihad ini telah dibubarkan.
Mengenai Jihad Jakarta itu sebetulnya konotasinya bukan sekejam kata-kata itu.
Sebetulnya kita dengan emak-emak yang ingin jalan-jalan atau refreshing ke Jakarta, gitu aja.
Setelah itu, melihat kondisional yang begitu memanas, Tul Jihad kali ini udah dibubarkan.
Dan yang mendaftar pun hanya minim.
Sehingga udah dibubarkan, tidak ada kita keberangkatan ke Jakarta.
Tidak ada toyo ke Jakarta.
Sementara, meski telah meminta maaf dan membuat surat pernyataan.
Polda Jawa Timur tetap akan melakukan pemeriksaan terhadap Muhammad Roni.
Atas kabar yang meresahkan masyarakat.
Kita menghubungi yang bersangkutan, kita sudah dapat alamatnya, kita sudah dapat tempat tinggalnya.
Kemudian ketika kita datangi.
Karena ini sudah ramai di media mainstream maupun media sosial.
Nah, kedua orang ini pulang dan akhirnya datang ke Polda.
Yang bersangkutan menyampaikan bahwa apa yang dipublikasikan di media.
Apa yang disebarkan di seluruh Indonesia, bukan itu maksudnya.
Seperti yang dijelaskan oleh dua orang ini, sambil minta maaf.
Tetapi ini sudah rame, ini sudah menimbulkan polemik yang sudah cukup luas sekali.
Sehingga memang kepolisian tidak hanya mengatakan mengamini minta maaf.
Itu, dua orang ini tetap kita lakukan pemeriksaan.
Sebelumnya beredar paket tur Jihad Jakarta yang melayani perjalanan Surabaya-Jakarta di media sosial.
Yang rencananya berangkat tanggal 19 Mei hingga 23 Mei 2019.
Dalam paket tur jihad tersebut menyediakan beberapa paket tur.
Mulai dari kendaraan serta penginapan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.